Presiden Joko Widodo meninjau pembangunan Bandara Kertajati di Kabupaten Majalengka, Provinsi Jawa Barat.
Dalam kunjungan ini ia melihat bagaimana kesiapan Bandara Kertajati yang ditargetkan rampung pada Juni mendatang.
Presiden Joko Widodo tiba di Bandara Kertajati dengan menggunakan helikopter kepresidenan pada Selasa sore.
Dalam kunjungannya, Jokowi meninjau zona keberangkatan domestik, keberangkatan internasional,
Serta landasan pesawat yang sudah rampung dikerjakan.
Rencananya Bandara Kertajati akan siap digunakan menghadapi musim mudik Lebaran dan juga keberangkatan haji tahun 2018. Produser lapangan CNN Indonesia Franky Wijaya di Bandara Kertajati, Majalengka, Jawa Barat. Selamat sore Franky, apa saja yang dilakukan Presiden Jokowi dalam kunjungannya ke Bandara Kertajati? Ya, selamat sore Punce. Ya, benar sekali Presiden Joko Widodo tadi sekitar 30 menit lalu baru
Saja pergi meninggalkan Bandara Kertajati di Kabupaten Majalengka, Provinsi Jawa Barat ini dalam rangka untuk melihat.
Seperti apa progres dari pembangunan Bandara Kertajati yang sudah 3 tahun dikerjakan di Provinsi Jawa Barat ini.
Tadi Presiden sendiri ditemani oleh Menteri Perhubungan yaitu Budi Karya, kemudian ada juga Gubernur Jawa Barat.
Serta Kapolda Jabar dan juga Kodam Pangdam dari Kodam 3 Siliwangi.
Dia meninjau bagaimana pembangunan seperti terminal domestik, kemudian terminal internasional dan juga.
tidak lama presiden meninggalkan bandara kertajati di kabupaten majalengka provinsi jawa barat ini dalam rangka untuk melihat
Meninjau pembangunan sini dan Presiden juga tadi sempat memberikan komentar terkait kesiapan dari bandara ini.
Untuk musim mudik mendatang dan juga untuk haji tahun depan.
Presiden berharap target yang ditetapkan oleh BIJB selaku pengembang dari Terminal Bandara Kertajati ini maksud saya.
Dan juga AP2 selaku operator bisa menyesuaikan tanjinya untuk bisa digunakan pada Juni mendatang.
Hanya itu saja yang disampaikan oleh Presiden. Presiden tidak sebentar, hanya sekitar 30 menit saja meninjau perkembangan.
Dan kemudian langsung.
Pergi meninggalkan bandara kembali menggunakan jalur darat untuk kemudian mengikuti agenda selanjutnya di Kota Bandung, Punce.
Ya, Franky, dari pantauan Anda, apakah Bandara Kertajati ini benar-benar nanti siap digunakan sesuai target pemerintah pada bulan Juni mendatang?
Mungkin Anda bisa melihat masih ada pengerjaan pengerjaan di titik titik mana saja.
Baik. Ya Punce, berdasarkan pengamatan saya dan juga yang saya lihat memang secara fisik bangunan.
Baik itu terminal domestik, keberangkatan dan juga kedatangan, kemudian.
Terminal internasional, keberangkatan dan kedatangan, dan juga dua runway sudah selesai dikerjakan.
Artinya secara fisik bangunan Bandara Kertajati ini sudah siap digunakan untuk Juni mendatang.
Dari keterangan Kementerian Perhubungan, Menteri Budi Karya menyatakan bahwa sudah 93% proses pengerjaan di Bandara Kertajati ini rampung.
Dan tinggal 7 persennya. 7% ini meliputi seperti interior dan juga eksterior, kemudian arsitektur.
Artinya tinggal finishing-finishing saja untuk mengisi bagian dalam dari Bandara Kertajati ini.
Untuk menggambarkan sedikit, bandara ini diklaim sebagai bandara terbesar kedua nantinya jika sudah selesai, yang itu nomor 1 Bandara Soekarno-Hatta.
Dan jika kita lihat memang profilnya ada 3 lantai, sama seperti Bandara Kuala Namu di Medan, dan juga ada juga 2 buah runway.
Runway ini saat ini posisinya berada di panjang 2.500 meter dengan lebar 60 meter.
Jika kita melihat runway ini, pesawat yang bisa mendarat ini yaitu antara lain Boeing 737 dan juga Airbus A3.
Namun rencananya di tahun ini untuk musim keberangkatan haji rencananya akan diperpanjang lagi 500 meter menjadi 3.000 meter kali lebarnya 60 meter.
Nantinya bisa menampung pesawat besar yang biasa menampung untuk haji, yaitu seperti Boeing 777 dan juga Airbus A380.
Namun ini tentunya masih terus melakukan pengembangan karena ini merupakan pengembangan tahap 1 yang kapasitasnya diperkirakan menampung 5,6 juta penumpang per tahunnya.
Dan nanti ditargetkan ada.
Empat tahap pembangunan, yaitu tahap A, tahap 1B, kemudian tahap kedua, dan juga tahap ultimate.
Namun tahap-tahap di 1B dan juga 2 dan Ultimate masih akan dikerjakan pada 5 sampai 10 tahun mendatang.
Prioritas sekarang saat ini ialah bagaimana bandara ini bisa dikerjakan tahun ini dan bisa digunakan untuk musim mudik tahun ini.
Lima kota yang digunakan untuk musim mudik tahun ini diprediksi yaitu kota Medan, Makassar, Bali, Lampung, dan juga Bengkulu.
Nantinya kelima kota ini rencananya akan dijadikan kota.
Tujuan dan juga pendaratan dari Bandara Kertajati ini tahun ini.
Sementara untuk haji di Jawa Barat ada 7 kloter yang direncanakan berangkat dari Bandara Kertajati tahun.
Namun kita tentunya masih menunggu progresnya apakah target tersebut, terutama yang paling dekat yaitu musim mudik di Juni mendatang, apakah bisa diselesaikan dengan segera oleh BIJB maupun pemerintah.
Ya, kita harapkan saja sesuai dengan target di bulan Juni Bandara Kertajati bisa selesai.